Sementara dari kasus pelecehan calon perawat,
Tim penyidik Polda Jatim Selasa siang memeriksa.
Dokter Rumah Sakit Nasional Hospital Surabaya.
Yang diduga melakukan pelecehan seksual.
Sementara kuasa hukum korban pelecehan.
Menyayangkan kinerja polisi.
Yang dianggap tidak serius mengungkap kasus.
Karena kasus ini sudah dilaporkan tahun lalu.
Namun baru sekarang diselidiki.
Setelah melakukan gelar perkara.
Atas laporan dugaan pelecehan seksual.
Terhadap calon perawat oleh dokter berinisial R.
Di Rumah Sakit Nasional Hospital Surabaya.
Selasa siang, penyidik Subdit 4 Ranakta.
Memanggil Dr. R untuk menjalani pemeriksaan.
Dari hasil pemeriksaan melalui kuasa hukumnya.
Dr. R membantah semua tuduhan terlapor.
Ia berdalih tes kesehatan yang dilakukan.
Terhadap calon perawat OP.
Sudah sesuai prosedur dan SOP Rumah Sakit Nasional Hospital.
Menurutnya, Rumah Sakit Nasional Hospital Surabaya.
Memang mempunyai prosedur dan SOP.
Tersendiri dalam merekrut calon perawat.
Di mana setiap calon perawat yang akan diterima.
Harus menjalani serangkaian tes kesehatan.
Secara menyeluruh termasuk memeriksa bagian vitalnya.
Sebelumnya penyidik juga memanggil saksi.
Calon perawat korban pelecehan seksual.
Op untuk dimintai keterangan.
Pemeriksaan ini untuk melengkapi.
Berkas berita acara yang sudah diperiksa.
Sekitar 3 bulan lalu.
Kuasa hukum menyayangkan kinerja polisi yang dianggap.
Tidak serius mengungkap kasus pelecehan.
Yang menimpa kliennya, calon perawat OP.
Di mana setelah dilaporkan.
Kasus ini baru mendapat respon.
Pekan ini setelah adanya kasus pelecehan.
Seksual yang dilakukan oleh perawat di.
National Hospital beberapa waktu lalu.
Rencana kapan akan diperiksa lagi?
Saya kayaknya sudah selesai.
Yang terlapor aja full.
Apa ada perintah lagi untuk dipanggil ke sini?
Untuk sementara penyidik belum bisa menentukan.
Apakah R akan dijerat sebagai tersangka.
Atau tidak dalam kasus dugaan pelecehan seksual.
Ini karena penyidik harus mencari.
Serangkaian bukti dan saksi kunci.